Wah, luar biasa ya.
Kita ke informasi selanjutnya.
Anjing biasanya takut jika bertemu dengan harimau, singa, atau citah.
Namun entah karena kasihan atau juga insting keibuan yang tinggi.
Membuat seekor anjing di Cincinnati, Amerika Serikat.
Bersedia menyusui 5 ekor bayi cita.
Lima ekor citah ini akhirnya kembali menemukan kehangatan.
Dan kasih sayang seorang ibu.
Meski hal itu mereka dapatkan dari seekor anjing, bukan cita.
Menurut keterangan petugas kebun binatang Cincinnati,
Ibu 5 ekor citah ini meninggal setelah menjalani operasi sesar ketika melahirkan.
Para petugas kebun binatang kemudian mencari cara.
Agar kelima bayi citah itu tetap mendapatkan kasih sayang dan insting binatang.
Tercetuslah ide untuk mengenalkan citah ini pada Blakely.
Seekor anjing gembala Australia.
Di luar dugaan, Bradley bersedia dan kelima bayi citah itu pun tidak menolaknya.
Mereka tampak bahagia hidup bersama.
Petugas kebun binatang tetap menyediakan makanan pendukung lainnya.
Namun kelima bayi cita itu terlihat nyaman berada bersama ibu asuh mereka.
Bahkan Blakely juga mengajari anak asuhnya itu cara menggigit yang tidak menyakitkan.
Ternyata ini juga bukan tugas pertama Beckley.
Sebelumnya, ia juga menyusui seekor kambing antelope.
Dan mengajarinya berjalan serta melompat di atas batu.
Julung Sintawati, CNN Indonesia. Ya, ini perwujudan bentuk kasih begitu ya. Harusnya sih manusia juga kayak begitu ya. Kalau kayak begitu kan kemarin demo-demo itu tidak akan anarkis. Berbeda tapi tetap satu-satu.